Papa cepet menikah sama Tante Bella.
Mumpung dia lagi nggak pergi-pergi lagi.
Papa juga mau menikah dengan Tante Bella.
Tante Bella gak cinta sama papa.
Tante Bella cintanya sama Om Afif.
Tunggu ya nak ya.
Kebetulan ini ada susu.
Yang sering saya bagikan kepada anak jalanan.
Ini buat anak kamu.
Makasih banyak ya.
Minum susu dulu ya.
Nak ya. Maaf Mbak, boleh minta tolong pegangin.
Aus kamu ya sayang ya.
Terus sekarang kamu mau ke mana?
Kamu ada saudara di sini?
Terus teman-teman kamu ada di sini?
Saya nggak tahu Mbak mau ke mana.
Ini ke mana lagi kita harus cari Bella, Pak?
Aku juga masih belum tahu, Mas.
Kalau kamu nggak tahu ke mana.
Tidur aja dulu di sini.
Terus itu ada kain-kain bekas buat nutupin bayi kamu.
Makasih banyak ya, Mbak.
Mbak udah baik banget sama saya. Iya.
tunggu sebentar ya
baiknya bersih dan cantik
Ya Allah, Mbak. Mbak, Mbak, anak saya, Mbak. Mbak, ya Allah. Syifa, Mbak, kembalikan anak saya. Ya Kenzo. Papa, papa, cepet.

Aku yang salah.
Udah gak usah dibahas lagi ya.
Kamu gak usah mikirin hal itu lagi.
Kita pulang sekarang ya.
Ada apa lagi, Bella?
Ini udah malam.
Kamu selalu baik.
Sama aku dan Syifa.
Dan sekarang kamu yang
Aku selalu mengecewakan kamu.
Balik lagi ke tempat kamu.
Kamu gak perlu malu, Bella.
Nggak ada yang perlu dimaafin.
Kamu gak salah apa-apa.
Pintu rumah aku akan selalu terbuka.
Kita semua nungguin kamu.
Bobo.

Tante.
Nur, ajak Bella istirahat di kamarnya ya.
Papa cepet menikah sama Tante Bella.
Mumpung dia lagi nggak.

Papa juga mau menikah dengan Tante Bella.
Tante Bella gak cinta sama papa.
Maafin papa.
Kenzo tahu apa itu cinta?
Kita juga harus saling mencintai.
Dan cinta itu gak bisa di.
Dipaksakan. Kalau Kenzo mau papa menikah dengan Tante.
Bella bisa. Papa bisa memaksa Tante Bella untuk menikah dengan Papa. Tapi Papa nggak bisa memaksa Tante Bella untuk mencintai Papa.
Tante Bella akan terus mencintai Om Afif.
Dan Tante Bella gak akan bahagia menikah dengan Papa.
Kenzo, Papa, kita semua berbahagia sedangkan Tante Bella bersedih.
Kenzo harus.